Udah, tenang semua. Ini kodoknya tinggal satu. Nih.
Jangan, Andra. Nanti kalau kodoknya masuk angin gimana kalau ditaruh di luar?
Dingin. Ya, emang kodok itu tinggalnya kan di air, Lukman. Jadi dia nggak bakal kedinginan.
Yang lain pada bawa telur sama kecebongnya, kamu malah bawa bapaknya. Aduh, aduh. Ya Allah ini. Waalaikumsalam. Salam. Eh, Indra, Lukman.
Ini udah pagi begini kalian masih di kamar aja. Kok belum rapi-rapi? Hah? Belum bersih-bersih?
Belum mandi? Kan sebentar lagi pelajaran mulai di kelas, hah? Oh, iya. Ulala.
Suara kodok ya? Eh, ya macem-macem ah. Indra, Lukman, kalian miara kodok di kamar ini ya? Hah?
Itu suara Lukman, Pak Ustadz. Oh ya? Kalau begitu sekarang kalian harus segera bersih-bersih, mandi.
Yang rapi, ganti baju, langsung masuk ke kelas. Karena sebentar lagi pelajaran mau dimulai.
Baik dong. Baik. Ya udah, kita tunggu ya. Assalamualaikum. Salam. Udah deh, tuh pindahin, pindahin. Mana sih?
Amalia, ayo kita kekeles yuk, bareng-bareng.
Emangnya kamu ndak mau ke kelas apa?
Mau apa sih anak ini? Hah? Tahu udahlah Butet, palingan dia itu nggak bawa ke kelas.
Bareng kita biasa lah Amalia. Udah yuk kita daripada kita nungguin dia.
Jelas. Ayo. Assalamualaikum. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Princess Lia, hello. Gimana kecambahnya? Menurut Utami yang paling imut.
Di pesantren Kunanta ini Utami gak sabar buat liatnya. Pasti cantik kan kayak kita, iya nggak?
Iya dong, kayak kita gitu lah. Iya, kecambahnya cantik banget kayak kalian. Soalnya kecambahnya busuk.
Gimana? Hah? Kalian sudah bawakan tugas yang kemarin Ustadz Musa berikan?
Baik, kalau begitu siapa yang sudah siap untuk menunjukkan hasil praktikumnya di depan teman-temannya?
Siapa? Saya, San. Sobri. Kamu siap?
Indra? Kamu Lukman? Ya udah. Siap?
Siap ya? Udah, kalau gitu Trio Bemo kalian ke depan dulu. Kasih tepuk tangan untuk Trio Bemo.
Nggak boleh suzon dulu, kita lihat mudah-mudahan Trio Bemo bisa kasih praktikum yang bagus ya.
Teman-teman, Pak Ustadz, ini adalah seekor kecebong.
Dari kecebong langsung berubah menjadi seekor kodok. Langsung dengan cepat dan gesit.
Sekarang juga bisa dirubah. Bisa.
Ah, masa? Mau lihat? Boleh, coba, coba, coba. Lihat ya.
Satu, dua. Pada penasaran ya, pada penasaran. Iya, penasaran ya, penasaran ya.
Mana bisa sih? Cebong jadi kodok.
Cowok-cowok tangkap dong kodok, masa cowok takut sama kodok sih?
Bukan cowok, tangkep dong.
Aduh, Ustadz tuh cuma takut kekencangan megang kodoknya.
Mau ngasih napas buatan?
Itu kelas sebelah berisik banget ya.
Ustazah, macam mana ini? Praktikum kami kenapa belum dinilai, Ustazah?
Iya Ustazah, yang lain kan juga masih banyak yang belum dinilai.
Ya udah, Amalia, tugas kelompok kamu kan sudah dinilai, jadi kamu tolongin Ustazah cek ke kelas sebelah ya.
Astagfirullahaladzim.
Ambil peci Ustaz.
Ribet amat sih jadinya.
Mana tuh kodoknya tuh? Hah?
Udah ditangkap kan? Udah ditangkap kan?
Allah Akbar.
Bagus kalau macam ini kan.
Kono saja takut kalian.
Ampun, ampun.
Aduh, kuping aku sakit banget.
Kok berani? Makasih ya, Butet.
Ya, sama-sama Ustazah.
Untung ada Pak Dewa Positi.
Makanya saya ajak ngobrol begini.
Jadi gini Pak De, Positi.
Kenapa saya lari lari ke sini?
Karena di kepala saya ini ada kodok.
Aduh, Pak Ustadz, ya Allah, Pak Ustadz.
Di pala Pak Ustadz itu.
Kagak ada kodok, adanya kopiah.
Di dalam kopi ya ada kodok.
Nggak percaya sih orang nggak ada. Nah.
Tuh, Pak De.
Tuh positif.
Kodok itu seneng banget sama orang yang geli sama dia.
Ih, masa sih?
Aduh, aduh, aduh.
Geli. Aduh, kodok, kodok, kodok, kodok, kodok. Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Jangan nyerah. Jangan nyerah.
Iya, jangan nyerah.
Nggak nyerah kan?
Jangan menyerah, Positi.
Iya, ini kagak nyerah, tenang.
Maksudnya apa sih, Mister?
Maksud saya, don't be angry.
Aduh, maksudnya don't be angry itu jangan marah, Mister.
Itu artinya jangan marah, Positi.
Yang bener dong. Kasian banget dah.
Cuma ngusir kodok juga.
Ayang Bulbul.
Kalau gitu saya mengucapkan terima kasih banyak.
Sama Pak De, sama Positi dan juga Mr. Sergei.
Karena telah membantu mengeluarkan kodok dari kepala saya.
Sekarang saya balik lagi ke kelas mau ngajar ya.
Ye, kodok.
Udah.
Udah, tenang semua.
Ini kodoknya tinggal satu nih.
Untuk semua tugasnya Ustazah akan nilai.
Mau itu selesai.
Mau itu berhasil atau tidak.
Semuanya Ustazah akan nilai.
Mulai dari kelompok Butet.
Pasti.
Kita paling tinggi dong kalau begitu.
Dapat bintang paling besar.
Udah.
Semuanya jangan ada yang kecewa. Ini semua hasil kerja keras kalian.
Jadi mau nilainya bagus atau enggak.
Nah, sekarang kita semua siap-siap.
Untuk membersihkan kelas.
Kebersihan itu sebagian dari
Kita bersih-bersih ya.
Dan jangan lupa, sebentar lagi kita akan menghadapi.
Jadi jangan lupa belajar yang rajin ya.
Mau cari di mana lagi ibunya?
Entahlah, Pak De.
Saya belum punya clue sama sekali.
Ayang Beb, Mpok punya ada, tenang, tenang, tenang.
Masalah lagi pasti.
Sergei nggak ngopi?